Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK merilis hasil investigasi mandiri terhadap tragedi Kanjuruhan 1 Oktober silam.
Di antara sejumlah hasil, LPSK melihat panitia penyelenggara pertandingan tidak mematuhi peraturan PSSI pasal 21 dan 22 perihal regulasi keamanan dan keselamatan.
Kita bahas bagaimana sejauh ini upaya LPSK untuk ikut membuka keadilan atas kasus yang merenggut 132 nyawa tersebut.
Bergabung bersama saya malam ini ada Edwin Partogi Pasaribu, Wakil Ketua LPSK. Bang Edwin, selamat malam.
Baik, Bang, apa saja kemudian tadi sudah disebutkan sebelumnya ada informasi atau ada temuan bahwa polisi tidak mengetahui penggunaan gas air mata dilarang.
Selain itu, apa saja hasil temuan dari investigasi mandiri LPSK soal Kanjuruhan?
Ya, sebenarnya concern kami kepada para saksi dan korbannya ya. Dari
Kemudian dari para saksi dan korban dari Aremania, kami mendapatkan banyak informasi ya, yang mereka ceritakan tentang apa yang terjadi ketika tragedi 1 Oktober itu di Kanjuruhan.
Termasuk kami juga mendapatkan informasi dari pihak-pihak lainnya yang mendukung keterangan mereka.
Karena memang proaktif kami sejak tanggal 2 Oktober itu dalam rangka.
Merespon peristiwa Kanjuruhan yang kami sudah bisa pastikan bahwa akan menjadi peristiwa pidana.
Jadi kami berusaha untuk menjemput bola, menemui para Aremania dan para saksi korban lainnya, baik di rumah sakit, di kediamannya.
Dan dari situ kami mendapatkan banyak informasi yang kemudian itu yang jadi bagian-bagiannya yang kami sampaikan pada konferensi pers hari ini.
Baik, Bang Edwin, berdasarkan dialog dengan Aremania, dengan para saksi dan korban,
Saya ingin tahu tanggapan dari LPSK mengenai Kapolri yang menyebutkan bahwa penyebab kematian bukanlah gas air mata.
Tapi adalah karena berdesakan. Tanggapan LPSK?
Ya, kami tidak punya kompetensi untuk mengomentari hal itu.
Tentu medis ya, hasil otopsi, visum.
Artinya ahli dokter yang sebaiknya menyatakan apakah benar atau seperti apa yang sebenarnya penyebab dari kematian para korban.
Ya, sekarang angkanya 105.

Bagaimana kemudian? Silakan.
Saya dengar ketika terakhir tanggal 11, itu sebetulnya kami mencatat 130.
Kemudian terkoreksi karena ada.
Di tes yang sama, jadi hanya 100.
Dan kemudian tanggal 11 itu ada salah satu korban yang bernama almarhumah Helen yang kemudian itu menjadi.
Baik, ada kesimpangsiuran data juga yang terjadi dari berbagai pihak.
Begitu, Bang, catatan dari LPSK baik korban tewas, korban luka sampai dengan yang selamat ini seperti apa, Bang?
Ya, kami merujuk data resmi saja. Ya.
Jadi kalau menyangkut data tentang korban, kami merujuk data resmi.
Ada yang diterbitkan oleh Dinas Kesehatan Provinsi ya.
Juga kami dapatkan data dari rumah sakit di Malang ya.
Baik di kota maupun di kabupaten.
Oke, merujuk kepada data resmi.
Kalau kita berbicara soal perlindungan, bagaimana kemudian perlindungan terhadap korban dari upaya-upaya
Karena kita tahu ada dugaan intimidasi.
Yang diduga dilakukan oleh pihak tertentu kepada korban, termasuk juga ada upaya pengaburan fakta yang terjadi lewat berbagai media.
Ya, kami kan berusaha memfasilitasi agar para orang orang yang ada pada saat peristiwa.
Dan mereka punya kemauan untuk membantu mengungkap perkara ini.
Mereka bersedia menjadi saksi, mereka memiliki keterangan.
Di stadion maupun di luar stadion yang bisa membantu penyidik mengungkap perkara.
Jadi tentu kalau mereka membutuhkan perlindungan, tentu kami akan pertimbangkan untuk memberikan perlindungan.
Sepanjang juga kemudian bahwa mereka dapat diberikan status dalam proses hukumnya.
Jadi soal intimidasi atau yang lain, kami sejauh ini belum mendapatkan keterangan atau informasi soal itu ya.
jadi ada dua puluh korban
Permohonan perlindungan dari saksi dan korban di tragedi Kanjuruhan yang ada beberapa di antaranya pelajar itu.
Apa yang mereka rasakan sampai akhirnya mereka melakukan permohonan perlindungan?
Yang di antara mereka itu memang ketika kami temui sedang dirawat di rumah sakit.
Ya. Mereka menceritakan apa yang mereka alami, ada yang memang pingsan ketika peristiwa, ada yang mengalami kekerasan dari oknum.

Tanya.
Baik, kita lihat juga ada yang ramai di lini masa di sosial media, banyak foto-foto korban yang matanya bahkan masih memerah sampai sekarang.
Ada yang mengaku juga saluran pernafasannya masih terganggu sampai sekarang.
Bagaimana kemudian LPSK ikut mengawal penanganan lebih lanjut pada korban-korban ini?
Ya, itu juga yang kami cermati.
Kenapa dampak dari gas air mata di tragedi Kanjuruhan?
Sepertinya tidak sebagaimana biasanya pada perkara yang lain.
Artinya penggunaan gas air mata di peristiwa yang lain.
Memang secara umum ada situasi di mana orang kemudian mengalami iritasi di muka.
Dan pendarahan di mata, sesak di apa namanya di pernapasan termasuk sakit di tenggorokan.
Itu juga pertanyaan buat kami.
Itu harus dijawab oleh ahli ya, apa yang jadi penyebab dari itu semua.
Dan kami tentu siap saja untuk memberikan dukungan bantuan rehabilitasi medis.
Misalnya kepada para korban yang memang membutuhkan penanganan rehabilitasi medis lanjutan.
Jauh ini kan kami juga memberikan apresiasi kepada pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Dinas-dinas kesehatan dan juga rumah sakit yang telah memberikan layanan terbaik buat para korban.
Sebelumnya juga kita ketahui tim LPSK memberikan hasil investigasi mandiri.
Bagaimana sampai sekarang koordinasinya?
Apakah Anda optimistis dengan TGIPF ini bisa mengusut tuntas akar dari penyebab tragedi Kanjuruhan?
Ya, saya rasa bukan pada posisi optimis atau tidak optimis ya.
Tapi TGPF kan menghimpun berbagai informasi.
Baik dari kementerian maupun lembaga.
Termasuk juga turun ke lapangan.
Informasi itu dimaknai apa dan akan berkontribusi apa dalam pengungkapan perkara ini menjadi penting.
Jadi kita lihat, kita tunggu saja.
Mereka mengomentari TGIPF.
Kita tunggu besok seperti apa laporan TGIPF kepada Presiden mengenai investigasi tragedi Kanjuruhan.
Bang Edwin Partogi Pasaribu, Wakil Ketua LPSK.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesian Newsroom.